Anggaran BNPB terkait isolasi mandiri di hotel untuk pasien COVID-19 habis.
Dan habisnya anggaran tersebut turut berimbas pada nasib para tenaga kesehatan di Jakarta.
Sebelumnya para nakes ini yang bertugas ditempatkan sejumlah hotel.
Kini mereka dipindahkan ke beberapa sekolah hingga wisma.
Apa yang terjadi dan bagaimana juga tanggapan nakes terkait situasi ini kita bahas dengan.
Dua narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19 Heri Trianto.
Selamat sore Pak Heri.
Selamat sore Mas Ferdi, salam sehat. Salam sehat.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita dan Ketua Tim Penanganan COVID-19.
DPP PPNI Persatuan Perawat Nasional Indonesia Pak Jajat Sudrajat.
Selamat sore Pak Jajat.
Selamat sore Pak Ferdi, selamat sore Pak Heri.
Oke, baik, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Saya langsung saja ke Pak Heri.
Saya ingin mengkonfirmasi.
Soal ini. Apa sebenarnya yang terjadi?
Betulkah anggaran BNPB untuk isolasi mandiri pasien dan juga termasuk
Anggaran bagi penginapan para nakes ini juga habis.
Meluruskan informasi ini bagaimana, Pak?
Karena ada yang bilang dananya tekor gitu.
Ada yang bilang juga hutangnya masih banyak.
Tapi ada juga bilang memang sudah habis.
Meluruskan ini bagaimana?
Ya, saya ingin ceritakan dulu kenapa kemudian pemerintah pusat melalui Satgas.
COVID dan BNPB itu menyediakan anggaran untuk fasilitas isolasi mandiri.
Dan fasilitas penginapan bagi para tenaga kesehatan.
Ini terjadi bulan Januari ketika kasus itu pada puncaknya.
Waktu itu kasus harian mencapai 14.000 sehingga keperluan untuk isolasi mandiri.
Sama keperluan perawat, tenaga perawat, penginapan tenaga perawat itu cukup besar.
Waktu itu disepakati pemerintah pusat membantu beberapa.
Pemerintah daerah, termasuk Pemprov DKI.
Kemudian daerah-daerah penyangga seperti di Bogor, Bekasi, bahkan di Bandung.
Itu untuk menyediakan hotel isolasi maupun hotel untuk penginapan.
Para tenaga kesehatan yang berjibaku di garda terdepan dalam penanganan COVID-19.
Waktu itu kasusnya cukup tinggi dan itu terus terjadi kemudian sampai bulan tanggal 15 ini.
Kemudian diputuskan, sebenarnya bukan tanggal 15-nya diputuskan, tanggal 20.
Sebenarnya diputuskan bahwa penanganan untuk isolasi mandiri.
Sama penginapan untuk tenaga kesehatan itu disediakan oleh pemerintah daerah.
Ketika itu kasusnya lagi menurun.
Bisa dicek tanggal 20 itu kasus lagi turun dan memang kebutuhannya jauh berkurang.
Waktu itu ada 29 hotel dan kemudian tagihan yang sudah berjalan.
Dari 29 hotel itu mencapai 200 miliar.
Mencapai 200 miliar dan data yang tagihan itu sedang diverifikasi BPKP.
Untuk kemudian nanti diganti oleh disetujui oleh Kementerian Keuangan.
Jadi ini situasinya darurat.
BNPB sebagai Badan Penanggulangan Bencana selama ini punya fasilitas namanya.
Dana siap pakai.
Nah, itu digunakan sebagai talangan sementara.
Sampai saat ini sudah diberikan kepada hotel itu sebesar 60 miliar rupiah.
Dari total tagihan sekitar 200 miliar.
Itu yang terjadi.
Tapi itu sebenarnya bukan dihentikan.
Tetapi dialihkan ya.
Dialihkan ke Pemprov ketika kasus turun.
Nanti jika terjadi peningkatan kasus, itu pemerintah pusat bisa turun tangan kembali.
Dan ini sudah disetujui oleh Kementerian Keuangan sama Pemprov DKI.
Makanya Pemprov DKI memiliki 31 tempat untuk isolasi mandiri dengan kapasitas 8.000.
Sama 7 hotel untuk penginapan para tenaga kesehatan dengan kapasitas 1.300.
Dan ini sudah tersedia sekarang.
Ya, Pak Heri, kenapa kemudian ini perlu dikonfirmasi?
Karena soal anggaran ini kan sifatnya administratif saja.
Seharusnya di masa pandemi yang masih berjalan.
Koordinasinya antar lembaga ini.
Sehingga kebijakan baru untuk isolasi dan tempat menginap nakes ini harus terputus sementara menunggu proses di BPKP dan juga di Kementerian Keuangan.
Itu yang kemudian kita ingin klarifikasi ke Anda.
Karena kenapa kita juga ingin mempertanyakan yang paling banyak terpakai anggarannya selama ini apa?
Karena sejumlah informasi mengatakan untuk isolasi ini yang bikin tekor, Pak.
Miliar tagihan itu memang untuk isolasi itu mencapai 158 miliar.
Kemudian sisanya itu adalah untuk tenaga kesehatan.
Karena tenaga kesehatan memang jumlahnya lebih kecil ya daripada kasus aktif yang terjadi.
Jadi memang ini patut kita memang kita lakukan.
Situasinya memang situasi darurat.
Dan kemudian di Kementerian Keuangan memerlukan waktu.
Karena MOU dengan PHRI itu sebenarnya sudah dilakukan dengan Satgas.
Itu sejak tahun 2012.
Untuk mengantisipasi seperti terjadi lonjakan kasus.
Ketika kasusnya sudah turun, sebenarnya tagihan juga menurun, Mas.
Nanti sudah ada kesepakatan juga antara Pemprov DKI dengan Kementerian Keuangan dengan Satgas.
Jika nanti terjadi kenaikan, ini tidak kita harapkan.
Itu akan disediakan kembali sambil menunggu hasil verifikasi ini.
Karena beban hotel.
Saya rasa juga cukup besar ya untuk tagihan segitu baru diberikan 60 miliar.
Mereka juga perlu modal juga gitu.
Jadi untuk penghentian yang sementara kerjasama itu.
Tetapi kemudian Pemprov DKI dengan aset asetnya itu menyediakan tempat untuk isolasi mandiri.
Kemudian juga masih ada 7 hotel untuk para tenaga kesehatan yang sedang berjibaku.
Menangani pasien COVID itu untuk bisa menginap di sana.
Sehingga mereka tidak perlu pulang ke rumah.
Oke, saya langsung ke Pak Jajat kalau gitu.
Pak Jajat, apa respon teman-teman di PPNI dengan kebijakan ini?
Walaupun tadi Pak Heri bilang ini sementara saja menunggu verifikasi dananya sampai lagi ke BNPB.
Begitu masih harus diaudit oleh BPKP.
Apa namanya ya, situasi atau kebatinan dari teman teman nakes mendengar ini bagaimana?
Kan beda banget dari hotel sampai ke sekolah dan wisma begitu.
Baik, terima kasih Pak Ferdi.
Pertama, program penginapan atau rumah singgah untuk tenaga kesehatan ini jalan sejak Mei 2020.
Dan merupakan hasil advokasi dari koalisi lintas profesi terhadap BNPB dan pemerintah.
Kita mengalami gangguan komunikasi dengan Pak Jajat sembari menunggu untuk terhubung kembali. Saya ke Pak Heri lagi. Pak Heri masih dengan kita, Pak? Ya, Saya dengar. Oke. Pak Heri, kita ingin
Kembali ke format sebelumnya atau memang formatnya ini sudah yang baru ini yang diterapkan?
Kalau kemudian in case ada perlu bantuan dari pusat atau dari BNPB, baru kemudian format yang lama diberlakukan kembali.
Atau bagaimana skenario nya?
Ya, saya ingin luruskan informasinya bahwa memfasilitasi tenaga kesehatan itu tetap kita lakukan.
Jadi tenaga kesehatan itu tidak ditaruh ditempatkan di sekolah atau di gedung gitu.
Tapi mereka ditempatkan di hotel yang sekarang tersedia untuk 1.300 untuk Pemprov DKI.
Itu sudah disepakati gitu kan.
Ada 31 lokasi untuk antisipasi isolasi mandiri jika diperlukan.
Sekarang masih belum banyak yang diperlukan karena memang kita masih ada Wisma Atlet.
Kemudian jumlah kasusnya juga tingkat keterisian rumah sakit di DKI itu juga masih cukup bagus lah ya.
Di bawah 40% seperti itu.
Jadi ini tidak ada persoalan yang mendesak gitu ya untuk dilakukan.
Jadi tidak penting siapa yang kemudian membiayai, yang penting disediakan.
Dan pemerintah daerah dan pusat itu sudah bersepakat. Gitu.
Dan kita mau selesaikan yang 6 bulan ini ya, 5 bulan setengah ini administrasinya kita selesaikan.
Sudah beres, kemudian pemerintah, Kementerian Keuangan juga sudah setuju untuk diberikan.
Itu kemudian kalaupun diperlukan lagi ya nanti disiapkan lagi menggunakan dana siap pakai yang tersedia.
Di BNPB seperti itu.
Oke, tidak otomatis kembali lagi ke format awal begitu.
Hanya akan sifatnya koordinasi kalau memang situasinya semakin memburuk begitu.
Tren kasusnya semakin naik dan tidak ada fasilitas lain yang tersedia begitu?
Ya, ini secara administratif, secara subtansi memang sudah disiapkan.
Tadi Pak Jajat cerita juga kan bahwa advokasi dari para persatuan perawat ini.
Kemudian membuat pemerintah daerah juga menyediakan sejak bulan Mei.
Tempat rumah singgah atau tempat penginapan para tenaga kesehatan ini.
Dulu juga tidak dipersoalkan ketika daerah mulai kewalahan.
Pemerintah turun tangan, makanya ada di Bogor, di Bekasi.
Kemudian ada juga di Bandung kayak gitu dan ini sudah berjalan.
Dan tetap bisa dilaksanakan oleh pemerintah daerah dengan kesepakatan kesepakatan baru.
Oke, saya langsung tanyakan ke Pak Jajat.
Pak Jajat, kata Pak Heri ini bukan yang baru soal ini. Bagaimana respon teman-teman dari PPNI?
Saya sampai mana tadi terputus ya?
Jadi awal latar belakang ada rumah singgah memang pertama kita untuk menjaga kebugaran nakes.
Kedua, untuk melindungi keluarga nakes.
Nah, yang ketiga itu untuk mengurangi burnout syndrome atau kejenuhan setelah bekerja ya.
Nah, sekarang terkait dengan turun kelas dari hotel ke SMA.
MK, tentu ini jadi masalah tersendiri.
Karena dalam bayangan kami, ketika menginap di SMK itu, kita tidur di kelas-kelas, mirip pengungsi lah kurang lebih seperti itu.
Dan fasilitasnya juga fasilitas sekolah lah yang kita bayangkan.
Jadi ini mungkin yang menjadi beban teman-teman sebetulnya untuk kalau berpindah ke.
Nah, kalau misalnya saya lihat di media bahwa sekolahnya memiliki fasilitas hotel.
Ya, karena di sekolah pariwisata gitu.
Ya mungkin pemerintah harus menyampaikan ya dan menunjukkan bahwa fasilitas sekolah yang dimaksud bukan fasilitas seperti yang dibayangkan oleh para nakes.
Bukan tidur di kelas, bukan mungkin tidur di lantai dan sebagainya ya.
Nah, yang berikutnya juga kita harus memikirkan juga.
Kalau seandainya di.
Dipindahkan ke sekolah, berapa kapasitas peruangan.
Kalau misalnya betul digunakan ruang kelas, lantas pasang bed yang banyak, tentu ini menjadi masalah baru.
Karena nakes-nakes berkumpul dari banyak institusi dengan banyak kasus yang ditangani dengan varian yang berbeda-beda.
Bukan tidak mungkin malah saling menulari dalam jumlah yang banyak.
Sedangkan di hotel saja kan maksimal berdua, bahkan ada yang satu orang.
Oke, artinya apa Pak Heri yang ingin disampaikan?
Bahwa dengan situasi seperti ini, sorry ke Pak Jajat.
Dengan situasi seperti ini teman teman dari PPNI belum siap?
Walaupun fasilitasnya akan sama begitu.
Tapi dengan lokasi dan tempat yang berbeda ini akan jadi persoalan.
Ya, kalau kami sebetulnya siap saja.
Karena ini tugas negara.
Adalah tentara terdepan untuk menangani pandemi.
Tetapi tentu pemerintah juga harus mempertimbangkan resiko resiko.
Harus dihadapi ketika misalnya kelelahan pada nakes meningkat.
Sehingga banyak nakes yang terkonfirmasi.
Saat ini saja di PPNI sampai dengan tanggal 8 Juni tercatat 299 perawat yang gugur.
Belum di ID, di IB dan sebagainya.
Di dokter, di bidan.
Kalau memang anggaran tidak tersedia, ya apa boleh buat.
Tinggal mungkin kalau dipindah ke SMK dipertimbangkan fasilitasnya.
Jangan sampai hanya formalitas saja menyediakan penginapan.
Tapi sebetulnya penginapannya tidak layak.
Seperti itu Pak Ferdi.
Pak Heri terakhir singkat saja.
Agak keberatan begitu teman-teman dari PPNI.
Bagaimana menjawab ini, Pak?
Ya, saya ingin luruskan ke Mas Jajat yang
Mungkin miss tadi karena teleponnya sempat terputus ya dari keterangan penjelasan saya.
Jadi ada 30 lokasi itu untuk isolasi mandiri.
Kemudian ada 7 hotel dengan kapasitas 1.300 kamar itu untuk para tenaga kesehatan ini.
Jadi sebenarnya tidak ada perubahan gitu ya dari hotel ke SMK itu bukan.
Jadi tolong itu disampaikan juga ke teman-teman.
Tapi Pak Heri, kita bicara nasional di daerah selain Jakarta.
Bicara secara nasional yang paling besar memang di Jakarta.
Kalau yang di lain, di tempat lain nyaris tanpa isu ya.
Karena memang pemerintah daerahnya sudah bisa mengantisipasi untuk menyediakan fasilitasnya.
Nanti Pak dicek ke Pak Jajat seperti apa gitu.
Tetapi yang terjadi di Bandung, di Bogor, Bekasi, dan DKI Jakarta itu sudah diantisipasi dengan 7 hotel tadi untuk di DKI Jakarta.
Mencukupi dan ini kekhawatiran gitu.
Kekhawatiran dari Pak Jajat itu tidak terjadi ya, mudah-mudahan.
Karena proses transisi ini mudah mudahan juga lancar.
Proses verifikasi ya, bukan audit.
Verifikasi BPKP untuk dikatakan layak bayar kemudian dibayar itu terjadi.
Mudah mudahan ini berlangsung cepat.
Sambil kemudian Satgas menyiapkan dana tambahan lagi nanti untuk jika diperlukan terjadi lonjakan kasus.
Sehingga lebih banyak perawat lagi atau lebih banyak tenaga kesehatan yang terlibat dalam penanganan COVID-19.
Oke, baik Pak Heri.
Antisipasi itu yang kita pertanyakan.
Biar di kemudian hari tidak terjadi kekhawatiran-kekhawatiran yang disampaikan oleh Pak Jajat tadi ya.
Baik, terima kasih.
Waktu kita terbatas, Pak Heri dan Pak Jajat sudah bergabung dengan kita sore ini.